Tak terasa pemilihan umum untuk memilih presiden dan wakil presiden legislatif tinggal beberapa bulan ke depan.
Pada 14 Februari tahun depan, negara kita akan menggelar pemilihan umum 5 tahunan secara serentak.
Di kota Surabaya ada 2,2.218.586 pemilih yang sudah terdaftar dalam daftar pemilih tetap atau DPT.
Jumlah ini berasal dari 31 kecamatan dan 143 kelurahan.
Dalam pelaksanaan pemilu, tiap kecamatan ada 5 orang panitia pemilihan kecamatan, PPK.
Dan di setiap desa ada 3 orang yang dilantik oleh KPU Kota Surabaya untuk menjadi panitia pemungutan suara.
Jadi jika ditotal ada 155 PPK dan 429 panitia pemungutan suara.
Namun ada kejadian tidak terduga, puluhan PPK dan PPS di kota Surabaya mengundurkan diri.
Terhitung hingga 14 Juli 2022.
Ada 5 dari 155 personel PPK dan 28 dari 429 petugas PPS yang mundur.
Meski belum signifikan, namun KPU Kota Surabaya sudah mempersiapkan langkah antisipasi.
Mundur karena tidak bisa membagi waktu, tidak bisa membagi konsentrasi.
Menurut saya justru harus saya apresiasi.
Karena memang kalau kemudian tidak bisa membagi waktu ini dibiarkan begitu saja.
Justru yang terbengkalai adalah tahapannya.
Tapi begitu mereka mundur, artinya kemudian ada pengganti baru dan justru kemudian bisa menstabilkan kembali pelaksanaan tahapan di setiap levelnya.
Tahapan selanjutnya, posisi yang ditinggalkan akan diganti oleh PPS dan PPK cadangan yang memang sudah disiapkan sejak awal.
Sebagai persiapan jika ada panitia pelaksana pemilu terpilih yang mundur di tengah jalan.
Sekalipun ada beberapa PPK tadi yang mundur, PPS yang mundur, tahapan terus berjalan dan tidak ada persoalan.
Sebenarnya pelaksanaan tahapan pemilu di tingkat kecamatan maupun tingkat kelurahan.
Dalam beberapa minggu ke depan, KPU Kota Surabaya rencananya akan mengadakan pelantikan PPS dan PPK pengganti.
Agar para panitia pemilu tingkat kelurahan dan kecamatan ini segera beradaptasi.
Dan tidak sampai mengganggu proses persiapan pemilu 2024.
Gancar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.